Inilah rekaman video kamera pengawas yang memperlihatkan kedatangan dua orang yang diduga anggota BRIMOB dengan membawa senjata laras panjang ke kantor Unit Pelaksana Penimbangan Kendaraan Bermotor atau UPPKB Balonggandu Karawang, Jawa Barat pada Kamis 3 Maret 2022 lalu.
Dalam video juga terlihat dua orang yang diduga Brimob berpangkat Bharatu tersebut menarik berkas yang diketahui adalah dokumen pelanggaran kelebihan muatan sebuah truk milik PT Dejavu Express.
Dari data Kementerian Perhubungan didapati, bila truk barang milik PT Dejavu Express yang diberhentikan di Jembatan Timbang Balonggandu Karawang adalah milik Wira Gapeng, polisi berpangkat Kompol yang bertugas di Polda Metro Jaya.
Kompol Wiragapeng inilah yang menyuruh dua orang yang
Juga personil Brimob dari Resimen 2, pelopor Korbrimob Polri, mengurus berkas dan membayar tilang truknya di jembatan Timbang Balonggandu.
Pihak Kementerian Perhubungan kemudian melapor ke Polri setelah menerima informasi bila tindakan mereka bersifat pribadi dan bukan kepentingan institusi.
30%. Terkait peristiwa pencabutan paksa berkas pelanggaran tersebut, pihak BPTD Wilayah 9 Jawa Barat berencana untuk melakukan koordinasi dengan Polres Karawang guna meningkatkan pengamanan dan pengawasan di UPPKB Balonggandu.
Pada saat penindakan tersebut, kami mendapati kendaraan yang melanggar baik itu dari sisi berat muatnya dan dimensinya, jadi melanggar odol.
Nah, namun setelah dilakukan penanganan dan penilangan, ya disinyalir ada oknum lah, bisa dikatakan oknum yang menginginkan ini untuk bisa semacam dibebaskan, untuk bisa meneruskan perjalanannya.
Kepala BPTD Wilayah 9 Jawa Barat juga menyatakan, upaya penindakan kendaraan overloading dan overdimension atau odol merupakan kegiatan rutin yang digelar setiap harinya.
Digelar di ruas jalan utama maupun di res area jalan tol, tentu dengan mempertimbangkan kondisi lalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.